Ini pada saat event yang bertajuk My Iftar.
Ada momen yang kayak.
Mereka ialah calon jemaah haji dari Alisan, salah satu penyelenggara perjalanan haji dan umroh.
Nanti saya akan tanyakan ke Bu Nadia apakah itu juga kalkulasinya sama dengan pemerintah.
Kalau kita bicara target market milenial ya.
Butterbeer dengan rasa manis dan segar ini terbuat dari campuran root beer, soda, dan krim vanilla homemade.
Tapi akan terlalu lembek dan minyak hasil penggorengan akan menyerap terlalu banyak.
Nah, itu salah satunya tindakan atau yang kita lakukan untuk menjaga keberlanjutannya PLTS.
Terus kemudian kita melakukan olahraga yang bersifat strengthening exercise atau latihan kekuatan otot 2 sampai 3 kali seminggu.
Atau dua-duanya dibagi waktunya.